Aturan perjalanan dilakukan pemerintah dengan menghapus syarat negatif bagi pelaku perjalanan dari dalam negeri selama masa pandemi.
Sebelumnya pelonggaran pada pelaku perjalanan luar negeri bebas karantina juga diputuskan pemerintah dengan Bali sebagai percontohan.
Apakah relaksasi ini menjadi sinyal Indonesia akan kembali ke situasi normal dan pemerintah sudah bisa mengendalikan ancaman dari pandemi COVID-19?
Kita akan diskusikan pada malam hari bersama dengan Ibu Siti Nadia Tarmizi, Sesditjen Kesehatan Masyarakat Kemenkes, dan juga Pak Diki Budiman, epidemiolog dan calon kandidat PhD dari Griffith University.
Selamat malam Bu Nadia, Pak Diki, apa kabar?
Baik, Mas Rein. Apa kabar?
Baik, Pak Diki dan Bu Nadia, hari ini tentu yang menjadi topik dan juga sorotan publik adalah soal penghapusan syarat tes negatif bagi pelaku perjalanan di dalam negeri ya.
Saya mungkin ke Bu Nadia dulu nih.
Jadi melihat beberapa kebijakan yang kemudian mengarah pada relaksasi tentunya dari mulai bebas karantina percontohan di Bali dan juga penghapusan syarat tes negatif.
Bagaimana sebenarnya pemerintah saat ini ya Bu Nadia memandang atau melihat potret pandemi COVID-19 ini?
Apakah memang situasinya relatif sudah bisa mengendalikan atau bisa mengantisipasi ancaman ancaman pandemi COVID-19 dengan kebijakan ini?
Ya, jadi kalau kita lihat ya, pertama saat ini situasi situasi yang ada berdasarkan indikator penanganan pandemi, ini sudah terlihat suatu tren yang positif ya.
Jadi kita bisa lihat laju penurunan kasus konfirmasi yang terus menurun, kemudian kecenderungan untuk laju penularan itu juga turun menuju kurang dari satu ya artinya.
Walaupun saat ini masih 1, sekian, tapi artinya sudah terjadi penurunan yang cukup signifikan.
Kalau kita lihat di berbagai provinsi.
Selain itu juga kasus tingkat keterisian perawatan rumah sakit juga terus cenderung menurun.
Di sisi lain vaksinasi itu terus kita tingkatkan baik untuk dosis pertama, dosis kedua maupun dosis ketiga.
Memang kalau kita lihat tren angka peningkatan kematian masih terjadi.
Tapi walaupun demikian, kalau kita lihat dibandingkan dengan jumlah kasus aktif, itu kasus aktif yang kemudian sembuh itu juga terjadi peningkatan.
Bahkan lebih tinggi daripada varian Delta.
Oke, kalau angka kematian yang hari ini diumumkan angkanya cukup tinggi itu, apa yang menjadi penjelasannya itu, Bu Nadia?
Iya, yang pasti adalah kita tahu pertama, walaupun puncak kasus konfirmasi itu kita melihat terjadi penurunan selama 14 hari terakhir.
Tetapi kalau kita lihat jumlah kasus aktif yang saat ini terjadi.
Jadi kalau kita bandingkan dengan adanya varian Omicron dibandingkan.
Varian Delta ini hampir 2 kali lipat jumlahnya dibandingkan varian Delta.
Jadi otomatis kalau kita lihat bahwa kasus proporsi itu masih akan terjadi peningkatan kematian.
Dikarenakan memang terlihat puncak kematian dengan puncak kasus konfirmasi itu akan ada jeda waktu kurang lebih 8 sampai 10 hari.
Ini dikarenakan memang karena kasus aktif yang masih besar sehingga kita akan masih melihat pada pasien-pasien dengan resiko-resiko.
Seperti memiliki komorbid atau lansia atau bahkan mereka yang belum divaksinasi, itu yang akan sulit untuk ditangani dan cenderung berakhir menjadi berat dan bahkan pada kematian.
Oke, baik. Bu Nadia kembali ke soal relaksasi.
Selain laju penularan yang tadi Bu Nadia sampaikan sudah sangat menurun ya.
Apakah ada alasan atau pertimbangan lain dari pemerintah sehingga mungkin cukup percaya diri untuk melakukan pelonggaran dalam aturan perjalanan?
Kemudian juga melakukan.
Uji coba bebas karantina di Bali, apakah ada indikator yang lain, Bu Nadia?
Ya, sebenarnya kita kan bersiap-siap ya untuk kemudian hidup berdampingan dengan COVID-19.
Ini yang sudah menjadi rencana pemerintah dikarenakan kita tadi melihat berbagai indikator dan juga kita melihat bahwa dampak dari vaksinasi.
Kemudian juga kita merasa sudah cukup yakin ya dengan intervensi intervensi yang selama.
Ini kita lakukan itu betul betul bisa mengendalikan laju pandemi ini.
Jadi artinya dalam menuju posisi endemi kita harus sudah memulai langkah-langkah bagaimana pertama pelonggaran aktivitas itu.
Seperti misalnya pada pelaku perjalanan ataupun kita membuat suatu kondisi seperti karantina.
Sudah mulai dilakukan uji coba tanpa perlu ya bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Ini adalah sebenarnya salah satu upaya upaya untuk kemudian merelaksasi aktivitas.
Karena kita meyakini bahwa situasi endemi itu adalah artinya kita akan hidup bersama COVID-19 yang kita tahu masih merupakan ancaman.
Tapi kita selalu waspada dan kalaupun nanti peningkatan kasus itu terjadi, itu tidak kemudian mengganggu aktivitas kehidupan kita.
Yang terjadi seperti saat ini.
Jadi artinya dengan kondisi tersebut kita mulai melihat bahwa kita sudah bisa memulai relaksasi.
Tentunya ini akan dijadikan.
Karena ini akan adalah suatu proses pembelajaran ya untuk kita menyiapkan diri ke depan.
Oke, ini mungkin prakondisi ya menuju ke kita transisi ke endemi COVID-19.
Pak Diki Budiman, apa pandangan Anda Pak Diki dari beberapa relaksasi yang dilakukan pemerintah dalam beberapa hari terakhir?
Mulai dari bebas karantina, kemudian juga di hari ini sudah mulai berlaku aturan tidak lagi tes PCR ataupun antigen bagi pelaku perjalanan dalam negeri.
Saya sepakat bahwa memang kita harus mulai ya melakukan transisi.
Namun yang mungkin harus diperkuat oleh pemerintah adalah literasi ya.
Menyampaikan bahwa pertama pandemi ini belum selesai dan ini adalah bukan berarti akan betul-betul meniadakan intervensi.
Karena ini yang saya khawatir diterima salahnya.
Diterima salah oleh masyarakat karena

Bahkan masih dalam situasi krisis sebetulnya.
Nah, ini yang harus tentu disampaikan.
Ada kabar baik, ada kabar yang kita harus tetap waspada gitu. Bukan.
Bukan menakut-nakuti, tapi membangun persepsi risiko.
Ini yang saya kira harus terus disampaikan.
Karena sekali lagi.
Kita tidak ingin dalam masa transisi.
Mendatangkan masalah. Karena memang.
Harus ada transisi ini, saya sepakat.
Dan Dr. Nadia, kita harus.
Menyiapkan ini karena ini.
Memang bukan dipaksakan.
Memang memungkinkan. Bahkan ada.
Negara yang di dalam posisi lebih.
Katakan lebih buruk dari Indonesia.
Jauh lebih berani. Kita menurut saya.
Cukup memadai. Bekalnya.
Ada, tapi seperti
Yang tadi sebelum ini kan ada penumpang.
Nah, itu berarti.
Kita belum memberikan cukup literasi.
Pada masyarakat bahwa.
Di sisi adanya pelonggaran.
Seperti tadi pagi.
Saya diskusi dengan Satgas ya.
T ya tetap ada gitu. 3
Ada misalnya bahkan dalam.
Pelaku perjalanan ini harus.
Dari total penumpang itu apa?
Mau setiap hari atau mau seminggu.
Sekali atau dua kali.
Itu disampling untuk.
Ini aman nggak seminggu kita.
Evaluasi aman nggak? Nah, kalau
Misalnya dari hasil sampling itu.
Ternyata tes positivity rate-nya.
Ke publik, strategi kita nggak salah.
Nih. Tapi ternyata.
Harus terus dilakukan ini.
Tapi sebaliknya kalau ditemukan ternyata.
Tinggi, ya itu kesempatan.
Namanya juga transisi. Transisi itu adalah
Melakukan juga dalam tanda kutip.
Uji coba ini mana yang masih harus.
Diperkuat. Nah, ini yang saya kira.
Kita belum dalam situasi yang
Memang disebut aman.
Tetapi di sisi lain memang.
Harus ada pemulihan itu.
Tetap harus ada. Tapi dengan
Mitigasi yang kuat. Salah satunya ya.
Surveillance-nya bukan hanya yang di komunitas.
Yang ditarget-target, tapi juga.
Kalau bicara
Kaitan masalah penumpang.
Saya kira begitu. Dan itu sama.
Seperti mungkin secara sederhana.
Bang Reinhardt, kita kan kalau di luar negeri ya.
Ambil nih barang-barang.
Bea cukai lah. Itu ada.
Itu sampling tuh mereka ada, kamu jalurnya.
Sini, jalurnya sini. Itu maksudnya.
Dari sekian itu berapa orang.
Akan di screening berapa yang.
Dengan tanda kutip tanpa.
Izin mengambil apa, membawa.
Barang masuk yang tidak diperbolehkan. Nah, itu.
Itu penting. Nanti dalam
Mohon maaf saya sebut misalnya, oh ini ada obesitas nih.
Ini anak, ini ambil contoh. Nah,
Itu hasilnya nanti akan sangat.
Kita. Artinya ada.
Kelemahan ketahuan, ada.
Kekuatan bisa digetuk tularkan.
Di daerah lain. Nah, ini yang
Saya kira perlu ya untuk.
Juga dilakukan dalam rangka mendukung pemulihan.
Oke, Bu Nadia, apakah
Disampaikan Pak Diki itu.
Sebetulnya bisa diterapkan ya kalau kita.
Bicara soal untuk mendukung pemulihan.
Ini meskipun ada.
Relaksasi, tapi tetap ada kemudian.
Cara cara lain begitu ya.
Contohnya sampling yang tadi disampaikan oleh Pak Diki.
Artinya itu adalah.
Penerapan sebagai bagian dari.
Surveillance ya. Tentunya.
Kalau kita lihat terkait pelaku.
Perjalanan luar negeri.
Kebijakan untuk tidak.
Meniadakan antigen atau PCR.
Itu hanya berlaku pada orang-orang yang sudah.
Mendapatkan vaksinasi lengkap.
Dan booster. Ingat bahwa.
Saya tadi setuju.
Sekali bahwa untuk protokol.
Kesehatan itu masih diterapkan dalam.
Pelaku perjalanannya, termasuk misalnya.
Nggak boleh makan kalau perjalanannya itu.
Melalui penerbangan kurang dari.
Jam. Tetap bahwa harus protokol.
Kesehatan, memakai masker yang benar.
Itu masih terus.
Pada pelaku perjalanan baik udara.
Laut maupun darat.
Untuk yang mereka tidak vaksinasi.
Secara lengkap ataupun mereka yang.
Tetap dimintakan untuk pemeriksaan.
Antigen dan PCR-nya ya.
Artinya tetap berlaku seperti aturan yang
Sama. Jadi kita betul-betul.
Mengharapkan dengan cakupan.
Vaksinasi yang tinggi, apalagi dengan
Kebijakan booster itu benar-benar.
Meningkatkan proteksi di dalam.
Masyarakat, apalagi dari hasil.
Kita itu sebenarnya sudah punya antibodi.
Di dalam tubuhnya. Jadi kalau kemudian.
Sebenarnya itu semakin meningkatkan proteksinya.
Terapkan tentunya terutama pada masa-masa.
Transisi. Dan nanti kita
Harus menentukan ya pada kelompok-kelompok.
Populasi seperti apa.
Yang harus kita pantau.
Secara terus menerus untuk pertama.
Ya, mencegah terjadinya.
Atau mendeteksi adanya peningkatan kasus.
Yang kedua adalah mencegah jangan sampai.
Terjadinya kematian atau keterlambatan.
Dalam penanganan. Oke.
Pak Diki Budiman tadi.
Oke, kita kemudian sekarang.
Melihat bahwa relaksasi yang dilakukan.
Memang ini tujuannya adalah untuk prakondisi.
Kita menuju ke.
Endemi COVID-19. Jadi ini masa transisinya.
Begitu. Nah, tadi Pak Diki.
Menyampaikan bahwa jangan sampai ada.
Masalah di masa transisi ini. Dengan
Intervensi pemerintah yang kita.
Bisa katakan cukup berhasil menekan.
Angka penularan sampai dengan hari ini.
Celah adanya masalah ini.
Di mana Pak Diki Budiman? Di
Sedang masa transisi ini sehingga.
Ini mungkin bisa jadi bahan diskusi dan juga.
Pengetahuan bagi publik agar.
Kita bisa lebih bersiap lagi di masa transisi ini.
Tapi dijawabkan nanti Pak Diki dan juga Bu Nadia.
Kita break dulu, kami akan segera kembali. Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, saya masih bersama dengan Ibu Nadia dan juga Pak Diki Budiman. Pak Diki, tadi di awal Pak Diki juga menekankan bahwa pentingnya literasi ya kepada masyarakat dan semua pihak di masa transisi ini, prakondisi menuju kita menghadapi endemi COVID-19. Nah, apakah kemudian dengan segala
Kita nantinya akan menghadapi endemi COVID-19, Pak Diki? Ya, jelas setelah itu ada ya. Kita harus pahami bahwa prinsip dalam setiap wabah raya seperti ini, tidak ada yang aman, negara yang aman kalau belum semua aman. Itu jelas. Nah, masalahnya kita nggak bisa juga sendirian aman sendiri, itu nggak bisa.
Karena Afrika, bahkan sekarang Ukraina lagi perang lagi.
Nah, itu dalam kondisi yang tidak aman.
Dan artinya bisa melahirkan varian, misalnya, varian baru.
Dan bahkan sekarang Omicron kan sudah ada dua subvarian.
Yang lahir satu di Hong Kong, satu lagi di Inggris.
Nah, ini menunjukkan satu bahwa kita harus betul-betul dalam pola atau skema transisi ini.
Bukan berarti mengabaikan yang disebut dengan 5M.
Tapi kita bahkan memperkuat itu, membudayakannya.
Sehingga itu menjadi bagian dari kehidupan kita.
Karena memang sulit untuk kembali seperti benar-benar sebelum pandemi itu sulit.
Karena bicara gini, COVID ini kan penyakit yang ditularkan melalui udara.
Kita mau nggak.
Mau harus meningkatkan kualitas udara.
Sebagaimana waktu kita perang melawan kolera.
Berabad-abad kolera itu ya.
Nah, kualitas air yang kita perbaiki.
Karena memang dia kan waterborne disease, ditularkan melalui air.
Nah, ini adalah penyakit yang ditularkan melalui udara.
Sehingga salah satu yang dalam masa transisi ini juga harus diperhatikan dan diperkuat.
Adalah kualitas udara, sirkulasi, ventilasi.
Karena kalau tanpa itu, termasuk proteksinya dengan masker dan lain sebagainya.
Kalau tanpa itu ya kita akan dalam kondisi rawan.
Karena tadi kan Bu Nadia juga sudah sampaikan.
Ini akan ada terus ya dengan kita.
Sehingga bagaimana supaya menurunkan itu?
Ya selain perilaku, ya lingkungan juga kita perbaiki.
Nah, ini yang artinya potensi kerawanan ini ada.
Dan selain itu bicara wabah ini dari mulai lokal sampai global itu berpengaruh.
Dan kita tahu meskipun kita apresiasi, syukuri.
Ya, capaian vaksinasi kita sudah jauh lebih baik.
Tapi bicara kesetaraan, pemerataan, distribusinya, ini masih jadi PR.
Beberapa masih saya lihat masih ada.
Nah ini artinya mereka bisa berkontribusi dalam perburukan.
Karena nanti ketika pandemi ini dicabut, itu kita akan ada tiga level.
Dunia dan Indonesia.
Selalu saya sampaikan, ada yang level paling buruk itu ya sebetulnya epidemi. Ya.
Epidemi itu pandemi yang mengecil ya.
Ya, jadi ada lonjakan.
Nah, pada daerah yang apa?
Yang cakupan vaksinasinya buruk.
Dan termasuk 3T 5M-nya juga buruk.
Kemudian kedua yang relatif baik ya ini endemi.
Tapi endemi juga sebenarnya harus dihindari.
Nah, yang paling sebetulnya ideal dan harus dituju adalah yang terkendali.
Nah, itu semua saat ini sudah mulai kelihatan kok.
Wilayah-wilayah di kita ini mayoritas Jawa, Bali ya mungkin akan cepat masuk ke fase endeminya cepat gitu.
Tapi di luar Jawa itu bisa banyak yang epidemi gitu. Yang
Yang akan ada lonjakan-lonjakan di kabupaten, kota, atau provinsi.
Nah, ini yang dalam masa transisi ini kita mulai.
Melakukan satu perubahan dalam kualitas dari sistem kesehatannya.
Dari juga kualitas personal hygiene dan juga lingkungan.
Nah, ini yang sekali lagi pendekatan di masa transisi ini memerlukan pendekatan yang komprehensif ya.
Jadi bukanlah satu pendekatan yang oke selesai nih kita bebas berjalan selesai semua.
Karena melandainya kasus.
Itu bukan berarti virus hilang, enggak.
Virus itu tetap ada, tapi ya kita harus kendalikan gitu.
Jadi prakondisi iya dilakukan, tapi juga harus dibarengi dengan literasi ke masyarakat.
Dan tetap waspada akan celah-celah yang bisa memperparah keadaan. Atau
Atau bahkan merubah keadaan dari yang sekarang mungkin lebih baik.
Bisa kemudian kita harus tetap waspada untuk keadaan ataupun ada ancaman varian yang baru misalnya.
Bu Nadia, literasi yang juga harus dibarengi dalam masa transisi ini seperti apa?
Dan bagaimana strategi pemerintah atau Kemenkes untuk terus menyampaikan literasi itu kepada masyarakat.
Bahwa kita memang sedang menuju ke sana, menuju ke transisi endemi.
Tapi juga di saat yang sama kewaspadaan juga harus tetap diberlakukan.
Ya, jadinya kita ketahui bahwa kebijakan transisi dari pandemi COVID menuju endemi tadi.
Kita lakukan juga secara pertahapan ya.
Artinya bagaimana situasi pandemi.
Itu kita kendalikan.
Kemudian tahap kedua adalah pra-endemi.
Dan baru nanti kita pada saat endemi.
Dan tentunya apa yang disiapkan adalah peta jalan untuk mempersiapkan normalisasi aktivitas masyarakat ya.
Dan tentunya kita tetap memperhatikan dalam menuju persiapan normalisasi aktivitas masyarakat tadi.
Mempertimbangkan berbagai hal termasuk tren-tren laju penularan dari sisi aspek kesehatan.

Kembali ya bahwa titik keseimbangan antara aspek kesehatan dengan aspek non kesehatan ini tentunya merupakan suatu sinergisitas yang harus kita lakukan.
Di sisi lain saya setuju sekali.
Literasi tadi harus dibangun bersama masyarakat ya.
Kita mungkin tidak perlu terburu buru misalnya melakukan pelonggaran protokol kesehatan.
Pelonggaran aktivitas bisa kita lakukan, tapi prokes tetap kita jalankan.
Karena penting ini dipersiapkan juga oleh pemerintah dan juga masyarakat juga siap.
Supaya nanti tadi seperti disampaikan Pak Diki bahwa kita akan hidup berdampingan itu seperti apa.
Jangan sampai kita hanya memahami hidup berdampingan hanya sebatas wacana atau slogan saja.
Tapi kita betul-betul artinya waspada dan kemudian kita betul-betul memahami seperti apa cara pandang yang baru atau kondisi yang baru yang nanti akan kita terapkan pasca pandemi.
Dengan kondisi hidup bersama COVID-19 ini.
Jadi tentunya seperti kita menginginkan vaksinasi dosis primer itu untuk digerakkan.
Dan juga masyarakat yang sudah waktunya mendapatkan vaksinasi booster ini untuk segera melakukan vaksinasi ini harus terus dikomunikasikan.
Karena kita melihat antusiasme masyarakat untuk mendapatkan vaksinasi booster ini tidak sebesar pada waktu dosis primer ya.
Apalagi nanti kalau kemudian kondisi ini semakin laju penularannya menurun.
Sehingga dirasakan lebih.
terima kasih pak diki
Ini yang harus terus kita bangun literasi ini untuk mempersiapkan bahwa kita ini belum selesai perjuangannya.
Jangan sampai kita harus setback kembali.
Apa yang sudah kita bangun bersama harus kita teruskan supaya kita mencapai titik akhir kemenangan tadi menuju endemi.
Oke, jadi segera booster dan kita belum mencapai kemenangan kira-kira begitu ya Bu Nadia juga dan Pak Diki.
Jadi mudah-mudahan diskusi ini bisa menjadi bahan literasi juga ke publik.
Bahwa kita memang bersiap untuk menghadapi endemi COVID-19, hidup berdampingan.
Tapi juga di saat yang sama prokes bukan berarti langsung dilonggarkan.
Terima kasih banyak Bu Nadia, Pak Diki Budiman untuk diskusi pada malam hari ini.
Mudah mudahan semuanya semakin membaik situasi pandemi COVID-19 di Indonesia.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu Bu Nadia juga Pak Diki.
Selamat malam Mas Rehat, Pak Diki.
Sejalan dengan dilonggarkannya aturan terkait perjalanan domestik.
Pemerintah juga tengah mengambil ancang-ancang untuk melonggarkan aturan perjalanan luar negeri dan jemaah umroh.
Seperti apa persiapan penyelenggara haji dan juga umroh?
Newscast akan segera kembali.